Meski peringatan akan kerawanan kecelakaan mudik selalu dikumandangkan aparat kepolisian,
Namun di berbagai daerah, kecelakaan masih saja terjadi.
Sebagian besar kecelakaan karena kelalaian sang pengemudi.
Polisi dibantu warga langsung mengevakuasi jenazah Supeno, warga Magetan, ke mobil polisi.
Supeno tewas seketika setelah mobil pick-up yang dikemudikan menabrak pohon di tepi jalan Desa Sukosari, Kecamatan Babadan, Ponorogo.
Kecelakaan bermula ketika mobil melaju kencang dari arah Ponorogo menuju Magetan.
Diduga mengantuk dan kelelahan, mobil tiba-tiba oleng dan menabrak pohon.
Kerasnya benturan membuat Supeno tewas dengan luka parah di kepala.
Sampai menjelang petang kemarin, badan depan mobil juga ringsek dan masih menancap di pohon.
Kecelakaan juga terjadi di Jalan Raya Transnasional Surabaya Jogja, Kecamatan Bandar Kedung Mulyo, Jombang.
Meningkatnya jumlah kendaraan dalam masa mudik membuat sejumlah kendaraan tidak berhati-hati.
Meski telah diatur oleh petugas, masih saja membuat beberapa pemudik tidak sabar.
Terbukti saat motor pemudik mendahului bus justru bertabrakan dengan pemotor lain.
Beruntung insiden tersebut tidak ada korban yang luka serius.
Menjadi pelopor lalu lintas, taati semua tata tertib atau peraturan yang ada di jalan.
Dan taati semua perintah petugas yang ada di jalan untuk keselamatan kita bersama.
Sementara di Gresik diduga sopir kelelahan.
Sebuah minivan terlihat kecelakaan dengan sebuah truk bermuatan snack di jalur alternatif Surabaya Gresik, Senin malam.
Minivan yang dari arah Surabaya menuju Gresik tiba-tiba oleng dan menabrak truk.
Kerasnya benturan membuat bodi depan minivan rusak parah.
Begitu juga dengan bodi truk.
Hingga mengakibatkan dua roda di belakangnya lepas.
Beruntung meski demikian, seluruh penumpang di dua kendaraan selamat.
Sopir minivan hanya mengalami luka lecet di kaki dan tangannya.
Hingga 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, volume kendaraan terus mengalami peningkatan.
Pemudik pun diminta waspada dan hati-hati dalam berkendara.